Seorang oknum polisi di Kota Probolinggo Selasa malam digerebek warga saat sedang berduaan dengan selingkuhannya di sebuah kamar kos.
Penggerebekan ini sendiri dipimpin oleh sang suami wanita.
Untuk menghindari amuk massa, pasangan selingkuh langsung dibawa ke Mapolres Probolinggo.
Penggerebekan pasangan selingkuh ini terjadi di rumah kos di Jalan Mangun Harjo, Kota Probolinggo, Selasa malam.
Saat digerebek, keduanya sedang berduaan di dalam kamar kos sang pria.
Aksi penggerbekan merupakan inisiatif dari suami sang wanita yang mendapat informasi jika istrinya yang berprofesi sebagai penyanyi dangdut berselingkuh.
Setelah diselidiki ternyata benar istrinya telah berselingkuh dengan AR, oknum polisi yang bertugas di Mapolresta Probolinggo.
Melakukan seperti ini saya sebetulnya kasihan ya, karena saya terlanjur nama saya jelek di luar. Kalau tidak begini saya disangka saya menjual istri saya.
Selanjutnya kedua sejoli di mabuk cinta terlarang ini langsung dievakuasi ke Mapolres tempat untuk menghindari amuk massa.